Uji coba LRT Jabodebek untuk masyarakat umum dengan kuota terbatas akan dilakukan mulai hari ini hingga 15 Agustus 2022.
Lalu seperti apakah suasana uji coba di hari pertama ini? Sudah bergabung dengan kami koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di stasiun LRT Harjamukti.
Selamat siang Albi, bagaimana jalannya uji coba LRT Jabodebek di hari pertama ini?
Selamat siang Maggie. Maggie, benar sekali, saat ini saya berada di dalam LRT Jabodebek.
Jadi sebentar lagi, hanya tinggal beberapa menit lagi, saya akan tiba di stasiun LRT Harjamukti.
Di mana pada hari ini saya mengikuti rangkaian pertama uji coba publik yang diberlakukan oleh Kementerian Perhubungan.
Mulai hari ini tanggal 12 Juli 2023 sampai rencananya nanti tanggal 15 Agustus.
Dan Maggie, saat ini bisa digambarkan situasi di dalam gerbong ataupun di dalam rangkaian.
LRT Jabodebek sendiri memang terlihat sepi karena ternyata ada yang perlu diklarifikasi, Maggie.
Jadi uji publik ini terbagi dalam dua sesi.
Yang pertama adalah dilakukan pada tanggal 12 Juli hari ini sampai dengan nanti tanggal 26 Juli 2022.
Di mana yang nantinya terlibat dalam penggunaan uji coba ini adalah para stakeholder dari LRT Jabodebek sendiri.
Mulai dari PT KAI, lalu Kementerian Perhubungan, Dirjen Perkeretaapian, lalu juga ada beberapa moda transportasi.
Seperti misal Transjakarta, Jaklingko, dan lain sebagainya.
Untuk melihat seperti apa sistem LRT ini bisa berjalan dan juga kendala-kendala apa saja yang dihadapi.
Dan juga mekanisme-mekanisme apa saja yang harus dilakukan ketika menghadapi situasi-situasi darurat.
Dan tadi pihak dari Kementerian Perhubungan dalam hal ini Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Setelah melakukan perjalanan pada pagi tadi dari stasiun LRT Harjamukti sampai ke Duku Atas.
Menyatakan memang masih ada sejumlah evaluasi yang harus dilakukan dan juga diperhatikan.
Dari mekanisme perjalanan LRT Jabodebek sendiri.
Sebelum nantinya digunakan pada masa uji coba publik fase kedua.
Yang rencananya akan mulai dilakukan mulai tanggal 27 Juli 2023 sampai 15 Agustus 2023.
Yang mana masyarakat tersebut yang nantinya akan menggunakan LRT Jabodebek adalah masyarakat.
Yang sudah terdaftar dalam registrasi yang dilakukan di link yang diberikan oleh akun Instagram media sosial dari LRT Jabodebek sendiri.
Tadi pagi, Maggie, saya bisa menggambarkan bahwa perjalanan dari Stasiun Harjamukti Cibubur sampai ke LRT Dukuh Atas.
Itu memakan waktu lebih kurang 40 sampai dengan 45 menit.
Dan saya melihat bagaimana kondisi lalu lintas yang ada di kanan kiri saya.
Seperti misalnya tol Jagorawi dan juga tol dalam kota yang ada di Gatot Subroto terlihat sangat padat.
Dan menggunakan LRT ini bisa menjadi salah satu hal yang menyenangkan karena jalannya cukup cepat dan juga lancar.
Karena memang tidak ada arus lalu lintas di sini.
Sehingga ini bisa menjadi
Salah satu moda transportasi berbasis rel yang bisa dipilih oleh masyarakat dari arah Bekasi dan juga dari arah Cibubur.
Di sini juga ada sejumlah fasilitas yang bisa digunakan, Maggie, oleh sejumlah masyarakat.
Seperti misalnya tempat duduk.
Lalu juga strap atau gantungan untuk berdiri.
Dan juga ada beberapa tempat-tempat duduk khusus untuk lansia, ibu hamil, dan juga teman-teman penyandang disabilitas karena ada kursi khusus.
Nah, untuk sistem keamanan ataupun keselamatan di sini juga ada beberapa yang disediakan.
Seperti misalnya CCTV.
Lalu juga ada palu pemecah kaca.
Jika memang terjadi kondisi darurat.
Sehingga kaca harus dipecahkan untuk menjadi jalan keluar.
Lalu juga ada jembatan penghubung yang bisa ditarik dari bawah kursi ini.
Ketika nantinya kereta ini mengalami mogok.
Sehingga harus dibantu oleh kereta lainnya.
Maka jembatan atau emergency bridge ini bisa disambungkan dengan kereta lain.
Dan di sini juga ada beberapa hal lainnya.
Seperti misalnya kita bisa melihat secara langsung train attendant.
Atau tempat kokpit dari kereta LRT ini berada.
Karena kereta LRT ini menggunakan
Yang mana kereta ini berjalan secara otomatis.
Yang dikendalikan dari OCC yang berada di depo.
Yang ada di Jatimulia, Bekasi Timur.
Sehingga ini menjadi salah satu teknologi yang paling canggih.
Di dunia perkeretaapian yang ada di Indonesia.
Apalagi level otomasinya.
Atau grade of automation ini sudah mencapai level 3.
Yang juga tertinggi di Indonesia.
Kalau misalnya dibandingkan dengan level yang ada di negara lain.
Tentunya dari total 4 level Indonesia sudah mencapai level 3.
Itu artinya hanya tinggal satu level lagi.
Indonesia ini sudah bisa mengejar ketertinggalan.
Daripada negara-negara yang memang memiliki ekosistem perkereta apian yang cukup baik.
Nah, Maggie, terkait juga dengan bagaimana sensasi menggunakan LRT Jabodebek sendiri.
Saya akan lanjutkan penjelasannya setelah keluar.
Karena saya sudah tiba di stasiun LRT Harjamukti Cibubur.
Tadi dari stasiun LRT Duku Atas saya butuh waktu sekitar 45 menit juga.
Karena berangkat dari jam 12 kurang.
lima belas waktu indonesia barat
Dan sekarang hampir setengah satu saya sudah tiba di lokasi stasiun LRT Harjamukti sendiri.
Nah, bagi masyarakat tentunya yang sudah melakukan pendaftaran.
Untuk bisa mengikuti masa uji coba di fase kedua.
Mulai tanggal 27 Juli sampai dengan 15 Agustus 2023 nanti.
Diharapkan ketika nanti sudah mendapatkan konfirmasi melalui email, SMS, ataupun WhatsApp.
Dari pihak LRT Jabodebek.
Ini bisa mengikuti jadwal yang sudah ditentukan.
Dan juga membawa kartu uang.
Elektronik yang masih berlaku dan juga terisi saldonya.
Karena nantinya para pengguna LRT ini diwajibkan untuk melakukan tap.
Dan hanya dikenakan biaya yang sangat terjangkau sekali.
Yaitu hanya Rp1 saja selama masa uji coba sendiri.
Nah, saya juga akan mengajak berkeliling Maggie melihat seperti apa sih stasiun dari LRT Jabodebek.
Yang ada di Harjamukti ini.
sebenarnya saya berada di peron dua
2, di sebelah sana adalah peron 1.
Untuk kereta yang nantinya akan menuju ke arah utara.
Seperti menuju ke Cawang, Duku Atas, ataupun nantinya di Cawang bisa pindah kereta.
Menuju ke Stasiun Jatimulyo yang ada di Bekasi Timur.
Secara desain ini punya desain yang mirip dengan stasiun-stasiun yang ada di Eropa.
Ataupun paling dekat dengan stasiun MRT Jakarta.
Hanya saja di sini tentu mengusung tema yang lebih modern dan juga lebih ringkas seperti itu.
Dan di bawah sini juga ada bagian transit.
Di mana di situ ada toilet.
Lalu juga ada musola atau tempat beribadah.
Ada posko kesehatan.
Lalu juga ada ruang menyusui.
Dan juga tempat pembelian ataupun pengisian ulang untuk kartu uang elektronik.
Yang bisa dilakukan oleh masyarakat ketika akan melakukan perjalanan dengan menggunakan LRT Jabodebek sendiri. Dan
Terkait dengan hal hal yang harus dievaluasi.
Memang tadi juga pihak dari Kementerian Perhubungan menyatakan bahwa.
Mulai dari sistem, lalu juga persinyalan.
Lalu juga mulai dari kesiapan para petugas.
Ini akan semakin dimatangkan sendiri.
Dan terkait petugas tadi saya juga melihat bahwa.
Dari 6 gerbong dalam satu rangkaian.
Terdapat 4 petugas yang berjaga.
Mulai dari train attendant satu orang.
Untuk mengawasi bagian kokpit dari kereta sendiri.
Lalu tiga orang petugas keamanan.
Yang masing-masing orang ini bertanggung jawab untuk menjaga sekitar dua gerbong.
Jadi totalnya memang ada 6 gerbong.
Jadi satu petugas itu untuk bertanggung jawab untuk dua gerbong. Nah,
Kalau misalnya ada yang bertanya,
Apakah ada gerbong khusus untuk kaum perempuan seperti yang ada di komuter lain?
Jawabannya tidak ada.
Tetapi ada tempat-tempat duduk khusus yang diprioritaskan.
Bagi orang-orang yang membutuhkan.
Seperti misalnya lansia, ibu hamil, atau ibu yang membawa anak.
Dan juga penyandang disabilitas.
Yang ditempatkan di bagian tengah dari kereta atau gerbong sendiri.
Yang posisinya dekat sekali dengan pintu keluar masuk.
Sehingga bisa memberikan kenyamanan bagi penumpang yang memiliki kebutuhan khusus.
Seperti itu Maggie, kalau misalnya Anda mau mengikuti rangkaian uji coba ini.
Memang tadi juga dinyatakan bahwa linknya sudah full kuota.
Tetapi akan ada diupayakan agar masyarakat yang masih penasaran.
Atau masih ingin merasakan bagaimana rasanya menggunakan
LRT Jabodebek akan dipertimbangkan untuk ditambah kuotanya.
Sehingga nantinya masyarakat secara luas bisa menikmati.
Masa uji coba perjalanan menggunakan LRT Jabodebek.
Sebelum diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada grand launchingnya.
Tanggal 18 Agustus 2023 sebagai kado ulang tahun bagi masyarakat Indonesia.
Baik, kami akan terus memantau evaluasi uji coba LRT Jabodebek.
Terima kasih Albi sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour.